Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan atau PKP Jakarta Timur melakukan penyemprotan disinfektan di kantor Lurah Utan Kayu Selatan Selasa pagi.
Penyemprotan dilakukan lantaran terdapat satu orang pegawai kelurahan yang positif COVID-19.
Kantor Lurah Utan Kayu Selatan ditutup selama 3 hari sejak Sabtu 26 September lalu.
Penyemprotan dilakukan di setiap ruang pada gedung berlantai 3 itu.
Pada hari pertama kembali dibuka, pelayanan masyarakat digelar dari luar gedung.
Penyemprotan disinfektan ini merupakan rangkaian kegiatan rutin Damkar DKI Jakarta.
Yang dikonsentrasikan di titik-titik rawan penyebaran COVID-19.
Untuk suku Dinas Damkar Jakarta Timur, setidaknya 10 personel dikerahkan.
Di setiap titik penyemprotan dari 36 personel yang bertugas.
Jadi ini Kecamatan Matraman terdiri dari 6 kelurahan.
Jadi semua kelurahan ini ada masing-masing indikasi ada.
jadi ini adalah kecamatan matraman
Jadi kita kerjasama dengan pihak kelurahan dan RW setempat yang mungkin terdapat di zona merah.
Jadi sebelum melaksanakan kita sudah melaksanakan koordinasi sebelumnya.
Sudah ada komunikasi dengan mereka.
Jadi besok paginya langsung kita laksanakan eksekusi.